Masih dari dunia film, aktor Hollywood Josh Brolin, pemeran karakter Thanos, mendapatkan kejutan spesial di ulang tahunnya yang ke-51.
Tidak tanggung-tanggung, kejutan ini ia dapatkan dari para Avengers.
Nyanyian lagu Happy Birthday ini dinyanyikan serentak oleh para Avengers seperti Thor, Iron Man, Spider-Man, Ant-Man, dan Captain America saat syuting film Avengers Endgame sedang berlangsung.
Melalui akun Instagram resminya @joshbrolin.
Video ini sebenarnya ingin ia unggah tepat pada hari ulang tahunnya, yakni tanggal 12 Februari.
Namun, karena alasan kontrak pekerjaan, ia baru bisa mengunggahnya setelah film Avengers tayang di bioskop.
Ia juga mengatakan lelucon yang berbunyi, semua orang memiliki cinta ungu di hatinya.
Atau yang berarti meski Thanos jahat, namun masih banyak yang mencintainya.